Kita ke informasi pertama, puluhan korban tewas dan terluka akibat kecelakaan bus pariwisata di tikungan Emen Ciater dievakuasi ke Rumah Sakit Umum Daerah Subang. Ya.
Sebagian korban adalah ibu dan anak yang terjepit bus.
Data di RSUD Subang memperlihatkan jumlah korban luka mencapai 18 orang tewas dan 27 orang.
Hanya 10 penumpang bus wisata tersebut yang tidak terluka.
Para korban tewas masih menjalani identifikasi di RSUD Subang.
Pihak Jasa Raharja sudah memastikan akan memberikan santunan kecelakaan kepada para korban.
Korban tewas akan mendapatkan santunan 50 juta rupiah, sedangkan yang terluka 20 juta rupiah.
Pemberian santunan ini akan diberikan setelah proses identifikasi selesai.
Seluruh korban kecelakaan, baik yang meninggal maupun yang luka, dijamin sama Jasa Raharja.
Dan insya Allah kalau sudah data ini teridentifikasi malam ini.
Insya Allah besok.
Akan kita bayarkan sesuai domisili korban atau ahli waris korban.
Untuk yang korban meninggal sesuai ketentuan sejumlah 50 juta rupiah per korban.
Nanti diserahkan ke ahli waris.
Kemudian untuk yang perawatan maksimal masing-masing 20 juta.
Sesuai biaya perawatan yang dikeluarkan.
Sejumlah keluarga korban dalam kecelakaan maut di tikungan MNC Ater.
Mulai berdatangan ke RSUD Subang, Jawa Barat Sabtu malam.
Ya, mereka pun menunjukkan kesedihan.
Yang mendalam atas musibah yang terjadi.
Suasana duka menyelimuti kedatangan para keluarga korban.
Saat mengetahui anggota keluarga mereka tewas dalam kecelakaan bus di tikungan Emen, Subang.
Sejumlah kerabat dan petugas berusaha menenangkan para keluarga ini.
Mereka ini datang ke Rumah Sakit Umum Daerah Subang dan mendapati anggota keluarganya tewas.
Rombongan yang kecelakaan itu terdiri dari 3 bus.
Mereka baru selesai rapat tahunan koperasi di Lembang, Kabupaten Bandung dan hendak ke Ciater.
Anggaran tahunan Koperasi. Di? Di? Tadi di Lembang. Oh, tadi mau pulang ke? Bukan mau pulang.
Kita mau ke Ciater. Oh, dari Lembang mau ke sana. Ke Ciater gitu. Oh, Kebalik. Satu mobil, Bu? Satu mobil. Kita tiga mobil. Tiga mobil yang di satu ya, Bu ya? Sempat ugal-ugalan nggak, Bu? Iya, bisa yang kebalik.
Satu mobil berapa isinya, berapa jumlahnya? Katanya 55.
Hingga Minggu dini hari, jumlah korban luka yang dirawat di RSUD Subang mencapai 18 orang.
sementara jumlah korban yang meninggal mencapai dua puluh tujuh orang
dian firmansah subang
Timur, Tangerang Selatan mulai mendapatkan kepastian terkait nasib keluarga mereka pada Sabtu malam kemarin.
Sebagian tampak syok.
Bahkan ada yang pingsan saat mendapat informasi keluarga mereka ikut tewas.
Sebagian keluarga korban kecelakaan bus di tikungan Emen Ciater mulai mendapatkan kepastian nasib kerabat mereka Sabtu malam.
Mereka shock dan sebagian di antara mereka pingsan.
Saat mengetahui anggota keluarganya tewas dalam kecelakaan bus itu.
Salah satu keluarga korban kaget mendapatkan kabar terkait insiden kecelakaan ini.
Saat tadi saya baru dapat kabar kalau anak saya yang IO di perjalanan ini. Terus kondisinya sekarang? Kondisinya sih tadi bilangnya luka, luka di kepala, tapi belum ada kabar lagi. Ya, sampai saat ini belum ada kabar, Pak. Saya nunggu keluarga saya yang dari tempat kecelakaan sana aja, tinggal tunggu di rumah. Tapi sampai sekarang belum ada. Kalau keluarga Bapak yang ikut dalam rombongan bis itu ada berapa anggota keluarga, Pak, yang ikut? 5, Pak. 5.
Kecelakaan berawal saat bus melewati jalan berkelok di tikungan Emeng, Ciater, Subang.
Tiba-tiba sopir bus kehilangan kendali dan menabrak sebuah sepeda motor.
Setelah itu bus sempat menghantam dinding di sebelah kiri dan terguling.
Fahrul Rozi, Tangerang.
Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi salah satu keluarga korban, kita sudah terhubung.
Lewat sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia Fahru Rozi di Posko Crisis Center di kantor Kelurahan Pisangan.
Halo, selamat pagi Fahrul, bisa mendengar suara saya?
Selamat pagi, Mbak. Ya.
Fahrul, bisa Anda gambarkan di Posko Crisis Center ini sejauh apa upaya korban kecelakaan keluarganya?
Untuk mencari anggota keluarganya di Posko Crisis Center ini.
Dan bagaimana situasi terkini di sana saat ini, Fahru?
Pemirsa, sampai saat ini pihak keluarga.
Korban masih sebagian masih ada yang mendatangi posko krisis center.
Untuk mencari keluarga mereka yang menjadi korban kecelakaan di turunan MN Subang.
Farul, apakah Anda mendapatkan informasi terkait ini terutama dari pihak keluarga sendiri?
Terkait dengan kapan jenazah ini sendiri akan dibawa menuju ke Tangerang.
Mengingat.
Memang saat ini ke seluruh jenazah masih berada di RSUD Subang kalau saya tidak salah.
Dan informasi yang saya dapatkan di krisis center ini.
Keluarga masih menunggu kapan datangnya para jenazah ini untuk dipulangkan ke rumah duka masing-masing.
Tetapi informasi yang didapatkan.
Ambulan yang dikirim oleh pemerintah Kota.
Tangerang Selatan sudah berada di RSUD Subang.
Dan dalam persiapan untuk membawa jenazah ke Tangerang Selatan.
Dan informasi terakhir yang saya dapatkan pula bahwa untuk saat ini.
Ke seluruh jenazah itu masih beberapa jenazah yang belum teridentifikasi.
Apakah dari crisis center sendiri yang di tempat Anda berada saat ini,
Memberikan ataupun meminta syarat-syarat kepada.

Seperti halnya KTP dan lain sebagainya.
Untuk mencocokkan data dengan korban yang ada di Subang.
Pihak petugas sendiri saat ini meminta data seperti KTP atau kartu keluarga.
Untuk mencocokkan nama korban dari korban itu sendiri.
Lalu bagaimana pula dengan apa namanya?
Keluarga korban. Untuk sejauh ini berapa jumlah keluarga korban yang saat ini terdata?
Di crisis center yang ada di Tangerang?
Bagaimana? Apakah Anda mendapatkan informasi terkait data?
Sudah ada sekitar 26.
26 keluarga, Mas, yang sudah.
Nah, apakah ke-26 keluarga tersebut sudah mendapatkan kepastian?
Terkait bagaimanakah nasib anggota keluarganya.
Apakah masih terluka atau sudah memang meninggal dunia.
Seperti itu, Fahrul, apakah semuanya sudah mendapatkan?
Sudah mendapat kepastian.
Sudah dapat kepastian.
Sebagian sudah ada yang meninggal dan ada yang luka berat dan ringan, Mbak.
Lalu bagaimana dengan persiapan dari pihak keluarga sendiri?
Untuk menyambut kedatangan jenazah maupun keluarga korban sendiri?
Persiapannya sendiri saat ini keluarga korban itu.
Ditempatkan di rumah sakit daerah Tangsel. Nanti setelah.
Nanti setelah terima dari Pemkot, baru dibawa ke warga masing-masing.
Oke, untuk proses pemakaman sendiri apakah Anda sudah mendapatkan informasi?
Di mana lokasinya?
Untuk lokasi pemakaman ada dua lokasi, Mas.
Yang satu di TPU Logoso.
Untuk yang satu lagi di
Di TPU Jelupang, Serpong.
Apakah dari crisis center sendiri menyediakan transportasi khusus?
Untuk menuju ke Subang untuk menjemput jenazah korban di sana?
Iya, Mas, sudah dikirim sekitar 23 ambulan. Malam.
Untuk sudah berada di RSUD Subang.
Dan sejauh ini di lokasi krisis center masih ada keluarga kah di sana?
Yang ingin mengetahui secara langsung bagaimana korban sendiri?
Masih, masih, masih, Mas, masih ada.
Hanya beberapa saja yang masih mencari informasi.
Apa saja yang dilakukan oleh mereka di sana?
Mereka bertanya kepastian kapan pulang, kapan kedatangan jenazahnya.
Cuma itu aja, Mas.
Lalu dari pihak ini sendiri, dari pihak bisa kita katakan.
Sebagai lokasi di keluarga korban sendiri yang ada di Tangerang, Banten.
Apakah ada pihak pihak terkait terkait dengan misalnya dari camat?
Ataupun dari pihak kelurahan sendiri yang berada di sana.
Untuk menenangkan pihak keluarga atau seperti apa?
Ya, dari pihak kelurahan sendiri maupun itu camat.
Sudah menenangkan pihak keluarga dari semalam sampai saat ini.
Sebagian keluarga sendiri sudah diberitahukan untuk pulang ke rumah masing-masing.
Setelah nanti mendapatkan info yang lebih jelas akan dikabari lewat.
Telepon, Mas.
kabari lewat telepon mas
Terima kasih Falro Rozi yang melaporkan langsung dari
Posko Crisis Center di Kelurahan Pisangan.
Nanti kami akan kembali lagi ke Anda untuk mengetahui bagaimanakah.
Situasi terkini pihak keluarga korban ya.
Dan kita ke informasi selanjutnya terkait sementara sejumlah anggota
Keluarga korban kecelakaan bus yang menggelar doa bersama di Kelurahan Pisangan.
Timur Ciputat, Tangerang Selatan pada Sabtu malam.
Di kantor kelurahan itu, mereka masih menunggu kabar kepastian mengenai nasib anggota keluarga.
Keluarga mereka pada Sabtu malam. Doa dipanjatkan untuk keluarga.
Sebaliknya berupa turunan.
Nah, turunan MN memiliki kemiringan.
Antara 45 hingga 50 derajat.
Dengan bentangan jalan cukup panjang.
Dan memiliki badan jalan yang lebar.
Serta belokan yang cukup tajam.
Nah, berbeda bila Anda datang dari arah berlawanan.
Yakni laju kendaraan akan terasa sangat berat.
Karena itulah pengguna jalan dari arah Bandung.
Banyak yang memacu laju kendaraannya.
Di kawasan tersebut.